Libur panjang akhir pekan kembali dimanfaatkan warga untuk berwisata ke Puncak Bogor, Jawa Barat.
Antrian kendaraan mengular hingga sejauh 5 km menembus tol Jagorawi.
Sedikitnya, lebih dari 34.000 kendaraan memasuki kawasan Puncak sejak Jumat malam.
Sejak Sabtu pagi, antrean memadati gerbang tol Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Ribuan kendaraan wisata dari arah Jakarta bahkan mengular sejauh 5 km menembus tol Jagorawi.
Bahkan dari pantauan kamera drone TMC Polres Bogor, kemacetan parah tampak menghampar di Simpang Gadog, Selarong, hingga Megamendung.
Tetapi meski terjebak macet, warga mengaku antusias mengisi liburannya di kawasan Puncak.
Petugas mendata sedikitnya lebih dari 34.000 kendaraan memasuki kawasan Puncak sejak Jumat malam.
Sementara untuk mengurai kemacetan, Satlantas terpaksa menggelar penanganan sistem satu arah atau one way lebih cepat.
Selain lonjakan jumlah kendaraan wisata, kemacetan Puncak juga disebabkan banyaknya jalur menyempit serta titik temu jalan alternatif.
Hingga hari ini, hingga jam 8.30, antrian sudah hampir di kilometer 42.
Artinya ada kepadatan kurang lebih hampir 5 km dari gerbang tol Ciawi, dari Gadog hingga ke kilometer 42.
Namun demikian, petugas juga sudah merekayasa arus lalu lintas.
Dari pukul jam 7.15 sudah kami lakukan proses one way.
Selain memberlakukan satu arah lebih cepat untuk mengurangi kemacetan di kawasan Puncak.
Petugas juga mengimbau agar warga yang ingin melintas ke Cianjur melewati jalur Jonggol.
Muhammad Juanda, Bogor.